Pandemi yang sudah terkendali membuat sejumlah negara membuka pintu untuk turis asing.
Sejumlah warga Indonesia pun memanfaatkan kesempatan ini setelah lebih dari 2 tahun aktivitas mereka terbatas karena pandemi COVID-19.
Terlebih pada akhir 2022, pemerintah telah mencabut pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat atau PPKM.
Dampaknya, permohonan pembuatan dan penggantian paspor meningkat tajam.
Permohonan pembuatan dan penggantian paspor bisa diajukan daring melalui aplikasi pendaftaran antrean permohonan paspor APAPO atau melalui aplikasi M-Paspor.
Pemohon akan diminta melampirkan dokumen seperti KTP, kartu keluarga, dan akta kelahiran atau ijazah.
Namun, pemohon tetap harus datang ke kantor imigrasi untuk mengikuti wawancara serta pengambilan foto dan sidik jari.
Bikin paspor mau lihat cucu di Jerman.
Udah lama nggak ketemu cucu, jadi pengen ketemu.
Udah lebih dari 5 tahun.
Bikin rame-rame sih, karena kan ini kita daftarnya online ya, online kan ada kuotanya.
Jadi kebetulan mau perpanjang, paspornya udah mau habis, ya udah sekalian aja bareng-bareng.
Emang udah ada tujuan mau ke mana atau buat apa persiapan?
Aja sih, karena kan kemarin udah lama liburan nggak ke mana-mana ya pandemi.
Jadi siapa tahu nanti mau liburan lagi, udah siap gitu ada paspornya.
Khusus untuk penyandang disabilitas, warga lanjut usia, wanita hamil dan menyusui, serta anak balita.
Pembuatan dan penggantian paspor dapat dilakukan tanpa harus mendapat nomor antrean di jalur online.
Mereka bisa langsung datang ke kantor imigrasi dengan membawa dokumen yang disyaratkan.
Selama terjadi pandemi, kantor imigrasi kelas 1 Bandung per hari hanya menerima sekitar 100
Namun kini situasinya berbeda.
Menurut Kepala Kantor Imigrasi Kelas 1 TPI Bandung, Arif Hazairin Satoto,
Jumlah pengajuan permohonan sudah sama dengan masa sebelum pandemi.
Dalam sehari, kantor imigrasi kelas 1 Bandung bisa melayani 400 pemohon pembuatan dan penggantian paspor.
Tujuan yang favorit itu adalah umroh, karena memang 2 tahun kemarin ini memang beliau-beliau ini tidak bisa keluar negeri untuk beribadah.
Sehingga banyak prioritas yang tertahan sehingga mereka banyak yang beribadah.
Rata-rata banyak yang umroh.
Tapi kalau misalnya negara selain umroh tujuannya ke mana lagi?
Biasanya di ASEAN, Kuala Lumpur, Singapura, karena di mana negara ASEAN ini merupakan subjek bebas visa.
Sehingga dengan warga atau pemohon masyarakat memohon paspor itu di kantor imigrasi.
Itu kita bisa ke luar negeri tanpa visa, itu bebas visa ke 9 negara ASEAN kita.
Jadi mereka nggak usah ngurus ke kedutaan lagi.
Arief menambahkan untuk mengantisipasi lonjakan jumlah pemohon,
Selain di kantor imigrasi kelas 1 Bandung, pembuatan dan penggantian paspor bisa dilakukan di berbagai gerai di Kota Bandung dan sekitarnya.
Seperti Kabupaten Bandung, Cimahi, dan Subang.
Selain itu, Imigrasi Kelas 1 Bandung membuka layanan pembuatan paspor.
Simpatik pada Sabtu dan Minggu.